Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Mendingan lo biarin Tante Nawang sama Putri tenang dulu.
Gak bisa, Ki. Gue harus jelasin semuanya sama ibu sama Putri.
Bu, aku mohon buka pintunya, Bu.
Bu, aku harus jelasin semuanya sama ibu sama Putri.
Kalau kalian gak mau bantuin gue, gue sendiri akan ketemu sama Putri.
Eh, bentar, Ran, Ran, Ran, Ran.
Lo mau pergi naik apa?
Lu tuh jangan ngebahayain diri lu sendiri dong.
Lihat kan, Tak?
Dari dulu emang gak pernah bisa berubah.
Pangeran ya pangeran.
Ya lo tau sendiri lah sifat pangeran kayak gimana.
Tapi kesian loh pangeran.
Masa berangkatnya sendirian kayak gitu?
Ya gue tau baby kriwil, tapi mau gimana lagi, kita gak bisa nahan dia.
Ya tapi Ji.
Kesian dia masa sendirian ke rumah Putri, kita gak ada yang mau nganterin nih, ha?
Ntar kalau ada apa-apa gimana?
Masih sepi rumahnya.
Gue tanya Pak Regar deh.
Kamu nggak lagi kabur dari rumah kan?
Soalnya kan kamu, pangeran.
Kalau ke rumah saya pasti lagi kabur dan mau numpang nginep.
Saya tuh ke sini mau nanya.
Putri sama Tante Nawang udah pulang.
Kamu nanyain Putri ke saya, berasa saya ini fathernya Putri.
Putri rumahnya kosong dari semalam, Riz.
Kayaknya Bu Nawang dan Putri nggak pulang deh.
Bu Nawang sama Putri.
Mungkin mereka nginep di rumah familinya kali.
Putri sama Tante Nawang gak nginep di rumah saudaranya.
Sebenarnya gini, Pak.
Semalam Putri ditahan sama polisi.
Kok bisa sih?
Putri ditahan sama polisi.
Jadi begini, Pak, ceritanya.
Kemarin Pangeran kabur dari apartemen bokapnya untuk nemuin Putri.
Terus kita bareng-bareng pergi ke villanya Naomi di Sentul.
Bokapnya pangeran tahu.
Terus habis itu marah-marah dan nuduh Putri nyulik pangeran.
Gak ada habis-habisnya bikin masalah.
Kan kasian putrinya kalau harus berurusan sama polisi gara gara dia.
Tapi katanya Putri sudah dibebasin dari penjara.
Makanya saya datang ke sini, Pak.
Mungkin mereka masih di jalan kali ya, Pak.
Syukur deh kalau Putri udah dibebasin.
Gimana ya, Riz? Kita nunggu mereka di mana ya?
Di sini apa kita ke depan?
Saya ambil sendal dulu ya.
Pak Raymond, terima kasih.
Sekali ya karena udah bantuin Putri.
Terus saya bisa titip salam buat Pak Haris, Pak.
Karena Pak Haris kan udah tolongin Putri juga.
Nanti akan saya sampaikan ke beliau.
Sama-sama, Bu Nawang.
Aku pamit dulu ya, Beb.
Nanti kalau ada apa-apa, telepon aku aja.
Om Raymond, sekali lagi makasih banyak ya.
Ya, istirahat kalian ya.
Ya sudah, sana masuk.
I'm sorry, I just hear from Rizky tentang Putri.
Soalnya saya baru aja dengar kabarnya dari Rizky.
Gak apa-apa kok, Pak Regar.
Syukur lo udah bebas.
Putri pasti kecapean dan kurang tidur.
Jadi biarin Putri istirahat ya.
Kamu ada di villa itu kan kemarin?
Rizky malah sebenarnya larang aku buat ke villanya Naomi, tapi.
Aku tetap pergi.

kalau sampai tante nawang tahu
dia akan menangkapku
saya nggak mau menangkapmu
aku mau menangkapmu
aku mau menangkapmu
aku mau menangkapmu
aku mau menangkapmu
Sampai Tante Nawang tahu gue ikut ke villa.
Bukannya Tante Nawang bisa jadi makin marah ya?
Lo gak seharusnya terlibat dalam masalah ini, Ki.
Lo udah ingetin gue buat gak pergi.
Gue gak mau ibu jadi semakin nyuruh gue buat jauhin lo.
Jadi gue terpaksa.
Putri usus goreng.
Mendingan lo biarin Tante Nawang sama Putri tenang dulu.
Gue harus jelasin semuanya sama ibu sama Putri.
Aku mohon buka pintunya, Bu.
Aku harus jelasin semuanya sama ibu sama Putri.
Ibu. Lex, kamu tuh kehilangan akal atau gimana sih?
Ngelapor Putri.
Posisi kita, Lex, sekarang ini lagi nggak aman. Kalau
Nanti Nawang tahu dan semuanya terbongkar, dia.
Balas kita lebih parah nanti.
Harusnya kamu tuh bisa bermain cantik.
Bukan bawa-bawa polisi begini, Lex.
Nggak.
Aku harus cari cara supaya kecurigaan soal Pak Jaka ini beralih ke Alex semua.
Bisa-bisanya sih Lydia masih mikirin kasus Jaka di saat-saat kayak gini.
Dia lupa apa? Kalau pangeran baru aja dapat musibah.
Dan semua ini gara-gara anaknya Jaka sama.

Mana lagi-lagi pangeran kabur dari rumah sakit.
Aku mesti cari di mana lagi ya?
Aku kan nggak tahu rumah kontrakan dia di mana.
Bahkan Naomi juga gak bisa hubungin Atta sama Gio.
Katanya HP mereka nggak aktif.
Tapi sepertinya Naomi bisa jadi peluang bagus untuk aku.
Dia kan anaknya Martin Bratajaya.
Pengusaha minyak terkenal itu.
Siapa tahu aja Pak Martin mau aku ajak kerjasama.
aku jadi bisa lakukan hal yang lebih baik
Lebih berkuasa dari Pak Remon.